Kita mendorong agar para pedagang, masyarakat.
Hubungan harmonisasi dengan masyarakat Muslim dan masyarakat lainnya di Kota Tebing Tinggi ini seperti apa?
Ya, atau cacar atau sakit kulit yang lain yang juga ada gelembung-gelembung atau ruam-ruam yang ada di kulit itu.